Warga negara Indonesia meninggal dunia di rumah tahanan imigrasi di Sabah, Malaysia.
Data ini merupakan temuan LSM Koalisi Buruh Migran Berdaulat sepanjang tahun 2000.
Kondisi ruang tahanan tidak layak, bahkan tahanan sakit tidak mendapat perawatan.
Pemerintah diminta segera bertindak.
Kita berbincang sekarang dengan anggota Koalisi Buruh Migran Berdaulat, Abu Mufakir.
Pak Abu, selamat sore.
Pak Abu, terima kasih atas waktu Anda.
Pak Abu, kapan persisnya Anda menerima informasi ini pertama kali?
Saya mau klarifikasi sedikit ya.
Itu angka yang dapat dari Kedubes Malaysia di Jakarta diberikan pada koalisi.
Bukan data koalisi.
Kalau data yang dibahasil ditemukan koalisi itu adalah 18 kematian di satu pusat tahanan imigrasi.
Ini dua blok.
Sementara pusat tahanan imigrasi itu.
Ada 10 sampai 14 blok.
Dan ada 5 pusat tahanan imigrasi di Sabah.
Jadi data ini itu adalah data estimasi minimal yang diambil dari satu tahanan imigrasi.
Dan hanya dari dua blok warga negara Indonesia di pusat tahanan imigrasi itu.
Dan itu adalah data kedubes diberikan kepada kami.
Itu, ya. Kapan persisnya Anda mendapatkan data ini dari Kedubes Malaysia?
Setelah itu apa yang dilakukan? Apakah kemudian sudah juga berkoordinasi dengan pihak terkait?
Laporan tentang misi pencarian fakta tentang kondisi kondisi buruk di dalam pusat tahanan imigrasi.
Penghukuman tidak manusiawi, perlakuan tidak manusiawi, dan segala macam pelanggaran terhadap prinsip, pedoman, dan standar HAM terhadap penahanan manusia.
Lalu laporan itu kan kami launching ya.
Nah, kemudian salah satu respon dari kedubes adalah kasih data itu ke kita gitu.
Jadi tadi gimana pertanyaannya?
Yang sudah dilakukan.
Ya, kami melakukan launching, melakukan vigil dengan beberapa organisasi.
Kemudian kemarin kami juga hari ini kami juga diundang oleh PWNI Kemenlu untuk berdiskusi.
Tentang langkah langkah ke depan.
Besok juga dengan beberapa lembaga pemerintah lainnya.
Sekarang kami lagi ada di tengah-tengah proses advokasi pasca launching laporan ya.
Apakah ada data tambahan tidak hanya berkaitan dengan mereka yang meninggal, tapi kemudian apa yang dilakukan dengan para tahanan yang meninggal tersebut?
Apa yang dilakukan dengan tahanan meninggal?
Jenazahnya diserahkan ke keluarga.
Lalu keluarga mengurus pemakaman.
Namanya dan segala macam.
Artinya itu semua sudah dikembalikan kepada keluarga gitu ya Pak ya?
Iya, itu kan data 1,5 tahun ya.
satu setengah tahun lalu
Pak Abu, kalau misalnya dilihat apa yang menjadi penyebab utama hingga banyaknya jumlahnya begitu besar?
Kalau versi Kedubes Malaysia di Jakarta itu kan karena COVID.
Tapi bagi kami tidak sesederhana itu.
Kan kami melakukan analisis terhadap 18 kematian.
Dead review atau review kematian terhadap 18 peristiwa.
Nah, dari 18 peristiwa itu, sebagian besar kematian akibat penanganan kesehatan yang telat gitu.
Jadi sebagian besar dari mereka yang sakit itu nggak ditangani sejak awal.
Jadi banyak yang sudah parah sekali, sudah sekarang baru dibawa ke rumah sakit.
Sehingga hanya beberapa jam di rumah sakit kemudian meninggal.
Nah, penyebab mereka sakit itu sebagian besar karena kondisi tahanan yang buruk.
Mulai dari sanitasi, higienitas, kualitas makanan.
Mereka itu cuma tidur 2 jam loh sehari.
Cuma bisa tidur 2 jam sehari karena penuh kan berisik.
Terus mereka hanya bisa buang air besar 2 sampai 3 minggu, itu hanya satu kali.
2 sampai 3 minggu hanya satu kali.
Karena mereka hidup di dalam, mereka ditahan di dalam sebuah blok yang luasnya.

dua sampai tiga minggu itu hanya satu kali karena mereka hidup di dalam mereka ditahan di dalam sebuah blok yang luasnya kira kira

Tergantung kalau habis deportasi maka berkurang.
Tapi kalau deportasi terhambat, tapi dari penjara masuk, maka dia jadi lebih penuh.
tapi kalau deportasi terhambat tapi dari penjara masuk maka dia jadi lebih penuh

Pada saat saat tertentu ketika penuh mereka itu bahkan sebagian tidur di kamar mandi gitu.
Dan hanya bisa tidur 2 jam per hari.
Itu di pusat tahanan imigrasi di Papar.
Mereka menyebut hanya bisa 2 sampai 3 jam per hari tidurnya.
Kenapa mereka hanya bisa tidur sekian?
Karena gatal kan.
Mereka kan sebagian besar menderita skabies kan.
Jadi gatal, sulit tidur, kondisi makanannya buruk, mengalami malnutrisi, terutama perempuan.
Perempuan hamil dan perempuan baru melahirkan itu mengalami malnutrisi.
Jadi seluruh kondisi yang buruk itu dengan cepat mengubah tahanan menjadi pasien.
Dan ketika dia menjadi pasien, penanganannya lambat, kemudian meninggal.
Kira beberapa kasus meninggal.
Banyak perempuan hamil yang berada di dalam tahanan tersebut, Pak Abu?
Ada 59 anak berusia 5 tahun di dalam pusat tahanan sementara.
Sebagian bayi baru sebagian melahirkan di dalam.
Warga negara Indonesia aja ya.
Warga negara Indonesia aja ya.
Saya ingin konfirmasi dari 149 warga negara Indonesia meninggal.
Yang datanya disampaikan oleh Kedubes itu.
Apakah berapa banyak perempuannya?
Dan berapa banyak anaknya?
Nggak tahu, nggak ada profil itu.
Tidak ada provokasi.
Itu. Ya.
Pak Abu, berapa lama kondisi ini sudah berlangsung?
Kalau misalnya ini kan data 2021 2022 awal.
Tapi menurut pendapat Anda dari hasil beberapa wawancara.
Apakah ini sudah berlangsung jauh lebih lama dari 2 tahun ini?
Jauh lebih lama.
Cuma periode observasi kami.
Sebelumnya 2020 kami juga melakukan monitoring kan.
kami melakukan pemantauan dua ribu dua puluh ke dua ribu dua puluh satu
Ke 2021. Sama kondisinya tidak banyak berubah.
dua ribu dua puluh dan dua ribu dua puluh dua sekarang
Tapi ini sifatnya keyakinan ya.
Bukan hasil investigasi.
Saya yakin kondisinya itu jauh lebih lama dari ini.
Sudah lama gitu loh.
Kondisinya sudah lama.
Jauh lebih lama.
Cuma karena belum pemantauan baru ada pertama kali tahun 2020.
Dari masyarakat sipil.
Ya masalahnya baru kebuka sekarang.
Oke, Tapi saya yakin ini sudah kelamaan.
Ini data Anda ketika awal memantau ini.
Melakukan observasi ini.
Apakah juga sudah disampaikan kepada pemerintah Indonesia?
Ke Suhakam sudah.
Ke PWNI Kemenlu sudah.
Ke Komnas HAM sudah.
Bagaimana waktu itu respon dari pemerintah Indonesia, Pak Abu?
Apakah kemudian sudah ada satgas yang menelusuri?
Karena dari informasi yang kami dapat,
Dalam beberapa hari terakhir ini.
Ada konfirmasi fisik yang dilakukan.
Oleh Konjen RI.
Begitu informasi yang kami dapat.
Apakah betul Anda mengetahui itu juga?
Iya, konjen datang ke pusat tahanan, ke pengarah istilahnya.
Pengarah Pusat Tahanan Imigrasi di Sabah.
Semacam supervisornya lah ya.
Untuk mengkonversi angka kematian.
Dan angkanya mirip dengan angka kami.
Lebih kecil tapi mirip.
Artinya yang tahun ini 2021.
Pemerintah sebenarnya lebih bagus ya.
Itu kami nyaris tidak dapat informasi apa pun soal tindak lanjut.
Tindak lanjut yang dilakukan pemerintah.
Tapi kalau yang sekarang kan lebih responsif ya.
Baik dari Kemenlu, Konjen di Kota Kinabalu.
Konjen di Tawau.
Terus Komnas HAM juga.
Terus dari DPR.
Jadi lebih responsif lah.
Dibanding 2 tahun lalu.
Kami menerima beberapa gambar yang Anda miliki.
Itu.
Gambar-gambar dari kondisi fisik para tahanan.
Yang memang tidak tampak seperti.
Yang memang tidak tampak seperti COVID-19.
Kalau misalnya ini yang diklaim oleh pemerintah Malaysia.
Saya percaya ada yang meninggal karena COVID.
Tapi kan tidak bisa disimplifikasi semuanya karena COVID.
Selain visum segala macam ya.
Itu kan harus ada.
Harus ada review atas kondisi-kondisi di sekitar kematian.
Circumstances di sekitar kematian.
Nah, kalau melihat kondisi-kondisi di sekitar kematian itu.
Saya yakin nggak semua penyebabnya adalah COVID.
Tapi banyak penyakit lain.
Penyakit kronik yang kemudian nggak di treatment gitu loh.
Nah, foto-foto yang saya kirim itu foto deportan ya.
Kalau mereka udah di Indonesia namanya deportan.
Kalau masih tahan imigrasi namanya tahanan.
Pak Abu, kalau misalnya kita lihat sekarang.
Kita akan merunut sekarang ke belakang.
Jumlahnya mungkin juga tidak berkurang saat ini.
Karena memang jalur-jalur ilegal.
Untuk menuju ke Malaysia itu masih terbuka lebar.
Kalau misalnya sekarang pemerintah ingin betul merunut dan memperbaiki sistemnya.
Harus dari mana, Pak Abu?
Sebenarnya lebih banyak tanggung jawabnya ada di pemerintah Malaysia.
Malaysia ya. Tapi pertanyaannya lebih ke pemerintah Indonesia ya.
Apa yang harus dilakukan sekarang oleh pemerintah Indonesia?
Yang harus dilakukan oleh pemerintah Indonesia sekarang ada dua.
Pertama untuk to condemn ya, to condemn.
Buruk, untuk mengutuk kondisi buruk yang terjadi dalam pusat tahanan imigrasi.
Dan semua praktek penangkapan sewenang-wenang.
Termasuk peradilan yang tidak fair.
Tidak ada pendamping hukum dan segala macam.
Itu ada di laporan.

Sampai deportasi.
Itu perlu dikutuk karena itu adalah pelanggaran HAM dalam skala luas.
Yang korbannya adalah warga negara Indonesia.
Itu dulu deh statement politiknya dulu.
Dan selama ini belum ada itu ya Pak?
Selama ini belum ada itu ya?
Belum ada ya?
Ya, mungkin ada nota diplomatik yang saya nggak tahu ya.
Tapi secara publik saya kira perlu ada itu ya.
Perlu ada pernyataan keras dari pemerintah Indonesia ya.
Pemerintah Indonesia harus berani menegosiasikan satu aturan.
Yang menjadi salah satu akar masalah tingginya undocumented migrant workers di Sabah.
Punya aturan sendiri.
Hanya boleh merekrut satu tenaga kerja migran.
Hampir seluruh tenaga kerja di perkebunan sawit itu di lapangan.
Adalah buruh migran.
Indonesia 99.
Dan 8 hektar satu orang itu nggak masuk akal.
Bu, nggak masuk akal.
Mereka butuh lebih banyak dari itu.
Jadi misalnya 8 hektar mereka merekrut dua orang atau tiga orang yang cuma.
Yang punya kemungkinan untuk dapat dokumen ya cuma satu orang.
Duanya yang undocumented.
Jadi pemerintah Indonesia harus berani menegosiasikan itu.
Jadi masih jalan panjang dan.
Semoga bisa dalam waktu dekat.
Ada progres yang baik atas ini.
Minimal memberikan pernyataan yang keras kepada pemerintah Malaysia.
Begitu Pak Abu ya?
Oke, baik, baik.
Dan Pak Abu, terima kasih banyak sore hari ini sudah bergabung.
Di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kami juga sudah berupaya menghubungi pihak dari Kementerian Luar Negeri.
Tidak ada yang bisa bergabung dalam diskusi sore ini.
Begitu juga dengan pihak dari Badan Perlindungan Pekerja Migran Indonesia BP2MI.
Juga tidak ada yang bersedia bergabung dalam diskusi sore hari ini.
Pak Abu, terima kasih banyak atas informasinya.